Tiket kereta api ekonomi di Stasiun Mojokerto, Jawa Timur untuk jurusan Jakarta dan Bandung.
Untuk musim mudik Lebaran 2018 telah ludes terjual.
Sementara tiket kereta api eksekutif untuk tanggal keberangkatan 3 hari hingga sehari sebelum Lebaran.
Masih tersedia dengan jumlah terbatas.
Tiket kereta api kelas ekonomi jurusan Jakarta maupun Bandung.
Di Stasiun Mojokerto, Jawa Timur, ludes terjual.
Tercatat sejak 10 hari sebelum Lebaran, tiket kereta api Kayabru Malam jurusan Jakarta dan kereta api Pasundan.
Jurusan Bandung telah habis terjual.
Sementara tiket yang masih tersisa di Stasiun Mojokerto hanya tiket kereta api eksekutif.
Untuk tanggal keberangkatan 3 hari hingga sehari sebelum Lebaran. Nomor antrian.
Itu pun jumlah tiket yang tersedia sangat terbatas dan diperkirakan akan segera habis diburu oleh calon penumpang.
Sementara itu, satu rangkaian gerbong kereta api tambahan yang disediakan oleh PT KAI.
Untuk jurusan.
Jakarta dan Bandung tiketnya juga telah ludes terjual.
Sejak dibukanya penjualan tiket 90 hari sebelum Lebaran.
Kepala Stasiun Mojokerto Wahyudi menyatakan, tiket kereta api ekonomi jurusan Surabaya-Jakarta dan Surabaya-Bandung.
Baru tersedia untuk tanggal keberangkatan 1 Juli mendatang.
Customer service 1. Lebaran tahun 2018 ini.

Untuk mudiknya, baik dari Jakarta menuju Surabaya, Bandung, Surabaya itu telah habis.
Untuk persediaan tiket untuk dari tujuan Mojokerto Bandung, Jakarta itu masih tersedia.
Tidak hanya tiket kereta api jurusan Surabaya-Jakarta dan Surabaya-Bandung yang ludes terjual.
Tiket kereta api untuk jurusan sebaliknya saat arus mudik Lebaran juga telah ludes terjual.
Sementara itu tiket kereta api jarak pendek dan menengah masih tersedia.